Gara-gara dikira sampah, warga Lumajang membakar jasad bayi yang dibuang orang tuanya di pinggir jalan.
Polisi kini masih mencari orang tua bayi yang diperkirakan masih warga sekitar.
Sementara di Blitar, seorang bayi lahir dengan kondisi usus terburai keluar dari lubang pusar.
Inilah sosok mayat bayi yang ditemukan warga Desa Krai, Kabupaten Lumajang, di pinggir jalan desa.
Saat ditemukan, bayi dalam kondisi mengenaskan.
Kepala, kaki, dan tangannya tak utuh lagi karena mengalami luka bakar.
Luka bakar itu sendiri disebabkan karena warga yang menemukannya mengira bungkusan plastik tersebut adalah sampah.
Sehingga warga langsung membakarnya.
Setelah diperiksa, isi bungkusan ternyata jasad bayi.
Sudah bau sudah. Posisi sudah bau. Sudah bau. Dengan saya dibungkus plastik. Ya, saya.
luka bakar itu sendiri disebabkan karena warga yang menemukannya mengira bungkusan plastik tersebut adalah sampah
Dugaan sementara, jenazah bayi sengaja dibuang oleh orang tuanya.
Polisi hingga kini masih memburu orang tua bayi yang diduga masih warga sekitar kampung.
Sementara di Blitar, bayi laki-laki berusia 2 hari lahir prematur dengan kondisi mengenaskan.
Usus terburai dari lubang pusarnya.
Bayi dari pasangan Yohanes dan Lika Amelia ini lahir dengan berat 2,3 kg.
Dan panjang 47 cm.
Bayi terpaksa dirawat dalam inkubator dan harus mendapatkan asupan dari infus.
Menurut sang ibu, dirinya baru mengetahui kondisi bayinya mengalami kelainan saat diperiksa dokter kandungan.
Rika pun tak kuasa menahan sedih.
Selain merupakan anak pertama, ia juga tidak memiliki uang untuk biaya operasi.
Kemarin kan ditanyakan di rumah sakit.
Mana-mana itu katanya kok dokter spesialis bedah anaknya tidak ada, adanya di Surabaya. Itu kemungkinan habisnya mulai dari perawatan, operasi, dan lain-lain semua itu kurang lebih dua.
Bayi lahir dengan usus terburai merupakan kejadian langka dan belum diketahui penyebabnya.
Pihak Rumah Sakit Budi Rahayu kini hanya bisa menjaga kondisi bayi dengan memasukkan ke dalam inkubator agar suhu bayi tetap hangat.